Cnn Indonesia Prime, tentu Anda masih ingat film Back to the Future ya.
Vito, di situ ada skateboard yang bisa melayang.
Nah, di sini sekarang ada namanya hoverboard, yaitu sebuah skateboard yang melayang tanpa roda.
Dan kini banyak orang yang ternyata mencoba untuk.
Karena ketika film itu muncul, itu adalah impian bagaimana caranya skateboard tanpa roda.
Dan ini adalah hasilnya.
Sebuah video singkat berhasil menunjukkan variasi terbaru hoverboard dengan menggabungkan teknologi hovercraft dan diberi nama hovercart.
Seorang pria sengaja merekam video untuk memodifikasi hoverboard dengan sejumlah benda seperti kursi pantai, payung, bahkan perahu untuk selancar di pantai.
Singkat ini memberi penjelasan secara rinci.
Tujuannya agar pengemudi dapat menggunakan hovercart ini tanpa takut untuk jatuh.
Dan hovercraft juga dapat menjadi
Solusi kendaraan listrik yang mini.
Nggak bisa ditilang ini ya sama polisi ya?
Apa jenis kendaraannya?
Ya, bisa payung, bisa ember, bisa macam-macam ya.